Berawal dari kepedihan masa kecil, seorang mantan kepala dinas pendidikan di Tasikmalaya, Jawa Barat
Mendirikan Yayasan Balai Asih yang bergerak di bidang sosial.
Selain menyediakan perpustakaan, Yayan Tahyan juga memberikan seragam dan peralatan sekolah secara gratis.
Untuk anak yatim tidak mampu.
Semuanya ini dibeli dengan menyisikan uang pensiun dan honor keluarganya.
Kediaman Yayan Tahian di Kampung Kudat Cipakat, Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat tidak pernah sepi.
Bangunan dua lantai ini selalu dikunjungi warga dan pelajar yang membutuhkan bantuan peralatan sekolah.
Atau sekedar membaca buku.
Di tempat ini tersedia peralatan sekolah mulai buku, pensil, tas sekolah, sepatu,
Hingga seragam sekolah dasar yang akan diberikan secara gratis.
Syaratnya sangat mudah.
Pemohon bantuan cukup jujur atas ketidakmampuannya tanpa harus menyodorkan bermacam surat administrasi.
Mantan Kepala Dinas Pendidikan Tasikmalaya ini jadi penggiat sosial sekaligus pendiri Yayasan Balai Asih.
Yang menyediakan perpustakaan serta toko peralatan sekolah gratis sejak 2013 lalu.
Tercatat lebih dari 2.000 siswa miskin dan anak yatim tersentuh tangan sosial Yayan Tahian.
membantu anak anak yatim yang dihijatkan itu lewat konsep warung
Kegiatan itu lewat konsep warung. Jadi kita membuka sebuah warung dan mereka datang.
ya seperti itu
Seperti itu.
Selain ingin berkontribusi untuk dunia pendidikan tanah air,
Yayan sengaja membuka toko peralatan gratis karena latar belakangnya yang mengalami kesulitan saat hendak sekolah.
Keterbatasan ekonomi memaksa Yayan mengenakan seragam sekolah bekas kakaknya.
Meski program pemerintah banyak.
Yayan ingin memastikan tidak ada siswa gagal sekolah gara-gara tidak memiliki seragam.
Yayan membeli peralatan sekolah itu dengan menyisihkan uang pensiun serta honor istri dan keluarga besarnya.
Yang kebanyakan berprofesi sebagai guru.

Ketika saya punya waktu dan sudah menikmati pensiun.
Anak-anak sudah pada besar.
Saudara-saudara sudah mulai banyak yang tidak terlalu sibuk.
Maka kami bersepakat untuk tidak di luar pendidikan.
Membantu pendidikan tidak dengan harus mendirikan sekolah.
Kita juga mencoba sisi lain yang tidak tersentuh.
Tak jarang Yayan turut memilih peralatan sekolah hingga memakaikan seragam kepada siswa yang datang.
Mereka juga senang mendapat peralatan sekolah gratis menjelang tahun ajaran baru.
Beberapa siswa mengaku mendapat bantuan peralatan sekolah berkali-kali.
Bang Mori kelas berapa sekolah?
5 SD.
Ade tadi pilih apa aja?
Itu gratis ya, Dea?
Kegiatan sosial yang dilakukan Yayan Tahyan melalui Yayasan Balai Asih miliknya semakin luas.
Sejak awal 2018.
Yayan juga rutin melakukan kegiatan sosial membagikan makanan gratis tiap Jumat.
Pakaian layak setiap bulan sekali.
Hingga bedah rumah satu tahun sekali.
Sosok Yayan Tahian membuktikan.
Di saat muncul keinginan membantu sesama.
Maka segala jalan akan dimudahkan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.